Kini kita ke Jakarta dalam sidang pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Otto Hasibuan, kuasa hukum Jessica Kumala Wongso,
Kembali menanyakan uang sekitar 140 juta.
Ya, uang ini dituduhkan diterima oleh Rangga Barista Cafe Olivier.
Dalam persidangan, Rangga mengaku pernah didatangi seseorang.
Yang mengaku sebagai polisi yang datang sebelum jam buka kafe.
Orang tersebut menanyakan kebenaran uang sebesar 140 juta.
Yang diterima Rangga atas nama Arif.
Rangga menyangkal adanya uang ini.
Dia tidak menemukan uang tersebut di rekeningnya.
Menurut Jaksa Ardito Muwardi, Rangga tidak mungkin melakukan kejahatan ini.
Itu sesuai dengan keterangannya si Rangga pada saat dia diperiksa kejiwaannya.
Dan pada waktu sidang itu kan sudah dibacakan oleh penuntut umum.
Terkait dengan hasil kesimpulan dari pemeriksaan psikiatrinya.
Itu yang disampaikan bahwa bla bla bla.
Bahwa Rangga ini tidak berpotensi melakukan tindak pidana.
Itu bagian daripada observasi yang dilakukan terhadap diri Rangga.
Sementara itu orang tua Mirna Darmawan Salihin mengaku
Baru mendengar dugaan pengiriman uang ke rekening Rangga.
Ia mengaku tidak berprasangka buruk kepada Rangga.
Namun Darmawan akan menelusuri kebenaran informasi.
Yang baru diterima dari kuasa.
Hukum Jessica Otto Hasibuan. Lewat CCTV kah atau langsung nyata? Jangan nebak dulu, jangan nuduh orang dulu. Itu namanya suuzon. Biar aja.